Paman, perkenalkan, ini muridku namanya Anggini.
Anggini, perkenalkan. Ini Paman Aman Betet, ini Paman Amin Betet.
Nah, mereka itu utusan Ayahanda Prabu yang akan menunjukkan jalur kita ke Pajajaran.
Kita lewat mana ya, Paman? Ke Pajajaran.
Ah, atuh Raden, paman mah lebih paham jalan sini mah.
Raden mau jalan tikus apa mau jalan kalong?
Jalan Pajajaran, bukan jalan tikus dan kalong.
Ya kan mau ke jalan tikus apa ke kalong?
Paman tahu. Ayo Raden, Paman antar.
Yuk, mangga, Raden, mangga. Ya, silakan.
Kamu tidak boleh mati sekarang, Mahesa.
Aku tidak boleh kehilangan anak ini.
Sulit menemukan murid berbakat.
Dia sangat aku butuhkan untuk melawan Siliwangi.
Aku harus mengeluarkan tenaga dalam Kian Santang yang masih bersarang di tubuh Mahesa.
Hampir saja aku celaka.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.